Boleh cerita atau sedikit dijelaskan sebenarnya apa sih Pak yang harus disiapkan oleh masyarakat, oleh warga yang ingin melakukan pindah memilih?
Oke, masyarakat yang ingin pindah memilih, pertama dia membawa KTP elektronik.
Yang kedua, diperlukan juga dokumen pendukung lainnya, misalnya SIM atau nomor KK.
Tapi yang wajib adalah KTP elektronik.
Nanti datang ke KPU asal atau KPU tujuan dan ada petugas kami.
Nah, seperti sekarang saya di KPU Jakarta Selatan, ini jajaran kami sedang melakukan pelayanan kepada pemilih yang mau pindah memilih.
Mahasiswa kebetulan dari Libya akan pindah memilih ke daerah Jakarta Selatan.
Sedang mengurus dokumen A5.
Jadi tahapannya itu sebenarnya gimana Mas? Ketika masyarakat datang ke kantor KPU, mereka harus ngapain dulu, menyiapkan apa, itu gimana?
Bawa KTP elektroniknya.
Sebaiknya fotokopi dan tentunya juga bawa yang aslinya.
Nanti ditunjukkan, nanti jajaran kami akan melakukan pengecekan.
Apakah yang bersangkutan sudah terdaftar di DPT daerah asal?
Ini kalau yang untuk daerah tujuan.
Nanti kalau sudah terdaftar, petugas kami akan memindahkan datanya dari daerah asal ke daerah tujuan.
Ini kebetulan di daerah tujuan.
Dua orang pemilih ini dari luar Jakarta Selatan ingin memilih di Jakarta Selatan.
Nah, setelah sudah diurus.
Langsung dikeluarkan formulir model A5-nya.
Apabila pemilih tersebut juga sudah bisa diidentifikasi akan memilihnya di daerah tujuan di mana.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.